Dua stasiun di Semarang, yakni Stasiun Tawang dan Stasiun Poncol, ikut terdampak banjir yang melanda kota Semarang sejak Sabtu pagi.
Genangan air setinggi 30 cm terjadi di ruang tunggu penumpang hingga peron.
Bahkan jalur lintasan rel kereta di stasiun ikut tergenang.
Tak terkecuali di lintasan rel luar stasiun seperti di kawasan Semarang Utara, Mangkang, dan Kaligawe.
Oh, mau ke Surabaya. Tadi Pagi sudah ini sudah ke apa ya, ketinggalan kereta, balik ke Aspol. Salin baju, Ke sini basah lagi malah di delay. Ganti baju. Oh, delay.
Delay-nya berapa jam, Bu?
Katanya 2 jam nanti. 2 jam nanti. Kalau bisa jalan, kalau nggak bisa ya nggak tahu. Harusnya.
Manajer Humas PT Kereta Api Daerah Operasi 4 Semarang, Ixfan Hendriwintoko, melalui keterangan tertulisnya menjelaskan.
Bahwa ada dua titik lintasan rel yang tidak dapat dilalui.
Dewi.
Yakni di petak rel Alas Tua dan petak Jalan Kaliwungu Kalibodri karena kedua petak tersebut tergenang banjir.
Banjir kali ini membuat 4 perjalanan kereta api penumpang yakni kereta Kamandaka, kereta Menoreh, kereta Joglo Semarkerto, dan kereta Ambarawa Express.
Mengalami keterlambatan hingga 2 jam.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.